Tetapi Pak Prabowo juga sibuk.
Ke luar negeri saya pun juga begitu.
Pada pagi hari ini kita bisa bertemu.
Karena saya tahu Pak Prabowo belum pernah.
Apa adanya, kompetisi yang sangat keras.
Baik di antara kami maupun di antara pendukung.
Oleh sebab itu, setelah Pilpres usai,
Silaturahmi antara saya dengan Bapak Prabowo Subianto.
Bisa kita lakukan pada pagi hari ini.
Sekali lagi sebagai sahabat.
Saya sangat berterima kasih sekali atas.
Pengaturan sehingga kami bisa.
Bertemu dengan Bapak Prabowo Subianto.
Dan kita juga berharap.
Juga melakukan hal yang sama.
Saudara sebangsa dan setanah air.
02. Tidak ada lagi yang namanya cebong.
Tidak ada lagi yang namanya kampret.
Adalah Garuda.
Persatuan kita sebagai sebuah bangsa.
Kompetisi antar negara sekarang ini semakin ketat.
Sehingga memerlukan sebuah kebersamaan.
Dalam membangun negara yang kita cintai ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Shalom, Om Swastiastu.
Bapak Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia.
Sebagaimana saudara-saudara saksikan, saya dan Pak Joko Widodo bertemu di atas MRT.
Ini juga gagasan beliau.
Beliau tahu bahwa saya belum pernah naik MRT, jadi saya terima kasih, Pak.
Ya, kita bangga bahwa Indonesia akhirnya punya MRT yang bisa membantu kepentingan rakyat.
Walaupun pertemuan ini seolah-olah.

Saya kira memiliki suatu dimensi dan arti yang sangat penting.
Ada yang bertanya kenapa Pak Prabowo belum ucapkan selamat.
Atas ditetapkan Pak Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia untuk 2019.
Saya katakan saya ini bagaimanapun ada.
Jadi jangan sedikit-sedikit.
Saudara-saudara, tadi dikatakan oleh beliau bahwa kita bersahabat dan kita berkawan.
Memang kenyataannya seperti itu.
Jadi kalau kita kadang-kadang bersaing.
Kadang-kadang saling mengkritik itu tuntutan politik.
Dalam kerangka keluarga besar Republik Indonesia.
Kita sama-sama ingin berbuat terbaik untuk rakyat dan bangsa Indonesia.
Jadi saya mengerti banyak yang mungkin.
Masih emosional dan kita mengerti banyak hal yang kita harus perbaiki.
Tapi intinya adalah saya berpendapat bahwa antara pemimpin.
Kalau hubungannya baik, kita bisa saling mengingatkan.
Kalau beliau mau ketemu saya, ya saya juga akan memanfaatkan untuk menyampaikan hal-hal demi kebaikan bersama.
Jadi saya ucapkan selamat bekerja.
Saya juga ucapkan selamat tambah rambut putih, Pak.
Saudara-saudara, menjadi presiden itu adalah mengabdi. Jadi masalah yang beliau pikul besar, kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Untuk kepentingan rakyat. Tapi kalau kami juga minta maaf Pak, kalau kami mengkritisi.
Bapak sekali-sekali. Kan demokrasi butuh suatu check and balance. Saya kira demikian dari saya, ya. Oke.
Ya, saya kira sudah jelas dan gamblang semuanya, tidak apa, saya kira.
Tidak ada pertanyaan yang masih mengganjal, ya. Sudah jelas semuanya. Apa yang saya sampaikan.
Apa yang sudah disampaikan oleh Bapak Prabowo Subianto. Atau masih ada yang bertanya?
Ya, sebetulnya pertemuan di mana pun itu bisa. Di MRT bisa, mau di rumahnya Pak Prabowo bisa.
Mau di istana bisa, tapi memang kami sepakat untuk memilih MRT.
Buat Pak Prabowo tadi Anda bilang siap membantu Presiden, Pak. Pak, buat Pak Prabowo tadi Anda bilang Mengenai.
Pembahasan koalisi, saya harus ngomong apa adanya. Saya harus juga.
Merundingkan, mendiskusikan dengan sahabat-sahabat saya di Koalisi Indonesia Kerja. Ya.
Saya kira Pak Prabowo pun juga melakukan hal yang sama, dengan relawan juga akan saya diskusikan mengenai.
Bergandengan mestinya pendukungnya semuanya juga sudah selesai dan bergandengan semuanya. Ya.
Ya, jadi saudara-saudara, saya sangat setuju. Sudahlah, nggak ada cebong-cebong, nggak ada kampret-kampret.
Semuanya merah putih.
Saya Liviana Cherlisa. Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.